Kawasan Braga menjadi salah satu lokasi peninjauan tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kota Bandung.
Dalam peninjauan tempat hiburan malam, karaoke, dan klub malam.
Dalam kesempatan ini, pihak pengelola tempat hiburan sekaligus menggelar simulasi penerapan protokol kesehatan.
Mulai pemeriksaan suhu tubuh dengan menggunakan termogan.
Serta penggunaan hand sanitizer bagi para pengunjung sebelum masuk ke dalam ruangan.
Tidak hanya itu, seluruh karyawan di tempat ini mulai dari petugas keamanan,
Bartender, kasir, hingga pemandu lagu wajib menggunakan masker dan face shield sesuai dengan standar kesehatan.
Sejumlah fasilitas mulai dari ruang karaoke, lounge, hingga diskotik tak luput dari pemeriksaan.
Usai berkeliling, Ketua Harian Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Bandung, Ema Sumarna menyatakan,
Belum menemukan penerapan protokol kesehatan yang baik di tempat tersebut.
Masih banyak yang kurang, termasuk soal social distancing yang sulit untuk diterapkan.
Selain protokol kesehatan, tim gugus tugas COVID-19 Kota Bandung juga mengusulkan.
Agar para karyawan serta para pengunjung juga wajib menjalani rapid test jika nantinya tempat hiburan beroperasi.
Itu yang lagi kita godok di asosiasi. Apakah ini akan dibebankan sama pengunjung?
Nanti ini akan menjadi beban para pengusaha.
Tapi siap menjalankan protokol kesehatan yang ketat, Pak?
Walau nantinya diterapkan protokol kesehatan yang ketat,
Resiko akan terjadinya transmisi COVID-19 masih menjadi kekhawatiran.
Di mana tempat hiburan malam identik dengan kerumunan.
Serta banyak terjadi kontak fisik di dalam ruangan.
Selanjutnya Pemkot Bandung akan mengevaluasi hasil tinjauan ini.
Sebelum memberikan izin untuk operasional.
Tony Oktora, Bandung, Jawa Barat.
Langa ko kasi na.